Marah, Bah. Abah? Bah, maaf Bah, nggak sengaja, nggak sengaja.
Bener saya yang salah, Bah.
Saya tadi ngajak Raya makan siang dulu, makanya jadi buru pulang sekarang.
Oh, udah jelas memang kamu yang salah, Kemod.
Ih, bukan Abah.
Udah, biar Abah yang mutusin siapa yang salah.
Ini jelas bukan salah Neng, ini salah kamu, Kemot.
Kalau si Neng minta diantar sama kamu, kenapa kamu mau?
Terus kalau kamu lapar,
Kenapa juga ngajak si Neng?
Udah salah kamu, Kemod.
Wah, minta ditraktir sama awewe.
Aduh, geuleuh. Laki minta diantar awewe.
Iya, itu emang salah saya.
Tapi saya mau coba jelasin.
Oh, nggak perlu, udah jalanin aja hukuman saya.
Embernya di mana? Nanyakeun ember, hadilah si Abah mah maleleh menang terus banyak. Tah, ember tahu, gentong aya sok. Beb, lihat deh, itu kayaknya Alex deh di depan, ya kan? Coba lihat deh. Udah biarin aja. Aku gedek banget sama tuh anak. Mana sekarang sok kegantengan lagi.
Sama dia. Maksud lu apa? Kasihan.
Diomelin ya kayak orang rabun, punya pacar kayak lo. Songongnya anak, ngina.
Gue. Bebek, pegangan kenceng. Bebek jangan, aku takut. Kamu tenang aja.
ember ember mbak

Jangan, udah biarin aja.
Udah, kamu tenang aja.
Mau berantem sama gue lo? Gue ke sini bukan mau berantem.
Tapi gue mau ngasih tau ke lo, gue emang jelek, tapi gue bukan lo yang udah ditolak.
meli lu masih mau pacaran sama dia
kasian meli gak kaya orang rabun punya pacar kaya lu
Sebagai hukumannya, kamu ngepel semua toilet yang ada di bengkel ini.
Boleh dibantu sama Neng. Siap, Bah.
Iya. Makasih ya Bebek udah anterin aku. Bebegik. Ini kayaknya emang lu cari

Kalau boleh sih saya mau ngajak Meli makan siang dulu, Tante.
Ya sebelum kita benar-benar berpisah untuk selamanya, Tante.
Lu kayaknya emang bener-bener cari-cari ya.
Cari-cari sama gua lu ya.
Masa barang gua ambil habis nih ya? Maksudnya apa sih?
Mau ngajak makan siang.
Emang mau ngajak makan siang di mana?
Tante hari ini masak apa?
Wah, Tante, kebetulan banget tuh.
Kalau gitu saya ajak Meli makan di rumah tante aja.
Biar lebih hemat, Tante.
Enak aja, kurang asam itu mah namanya numpang makan.
Ogah berbagi jengkol sama lo.
Pulang nggak? Pulang.
Bebek, gonna miss you.
Mau gue bukain.
Gue bisa sendiri kali.
Gue serius loh, Boy.
Gue juga serius.
Enggak, ini teh.
Tumben-tumbenan Neng Repa nganterin si Aden.
Si Boy itu tadi habis kena pukul dikit.
Ih, kayak nggak ada kerjaan lain itu.
Kalau mama tahu mulutnya kayak apa gerak.